Ma, aku pinjam handphone mama dong, Ma.
Ini handphone aku sekarang rusak karena tadi jatuh di toilet.
Padahal aku perlu banget, urgent ini mah.
Emangnya kenapa? Kamu mau nelpon siapa?
Kamu berhubungan sama preman itu lagi?
Aku itu sekarang lagi mau coba buka account memori cloudnya Roy.
Soal kasus pembunuhan Roy.
Gawat, apa Al udah tahu kalau pelakunya Elsa?
Jadi sampai saat ini saya masih menyelidiki ini, Pak.
Saya masih mencari tahu siapa pelaku sebenarnya.
Oke, terus apa hubungannya sama Mama Sarah?
Ya, jadi beberapa waktu yang lalu.
Saya sempat menyelidiki dan mau masuk ke akun memori cloud-nya Roy.
Untuk mencari petunjuk di sana.
Ada yang mencoba untuk menggagalkan.
Ada seseorang yang mengganti password akunnya Roy.
Awalnya saya juga nggak tahu, Pak.
Lalu saya dibantu dengan Angga.
Angga menyewa seorang hacker.
Untuk menyelidiki siapa yang sudah mengganti password akunnya Roy.
Hacker itu berhasil menemukan orang itu, Pak.
Hacker itu berhasil.
Yang dipakai pada handphone itu untuk mengganti password akunnya Roy.
Waktu itu kan.
Ada apa, Sa?
Ma, aku pinjam handphone mama dong, Ma.
Ini handphone aku sekarang rusak karena tadi jatuh di toilet.
Padahal aku perlu banget, urgent ini mah.
Emangnya kenapa? Kamu mau nelpon siapa?
Kamu berhubungan sama preman itu lagi?
Aku itu sekarang lagi mau coba.
Ya udah kalau gitu.
Aku harus balikin account mama.
Biar kayak yang awal.
ini mama sarah
Lagi-lagi aku yang dijadikan.
Kambing hitam atas perbuatan Elsa.
Apa betul, Ma?
Mama gak ngelakuin itu.
Jadi mama udah ganti nomor yang baru.
Dan nomor yang lama udah mama buang.
Mas, saya mau beli kartu seluler dong.
Kartu seluler apa, Bu?
Oke, bentar ya.
Iya, boleh sekalian tolong digantiin.
Boleh minjem KTP-nya?
Buat mendaftarin langsung.
Bentar ya, Bu.
Mungkin ini satu-satunya cara.
Biar aku gak diganggu terus sama Ricky lagi.
Waktu itu sebenarnya aku ganti nomor.
Karena mendapat teror dari Ricky.
Tapi lebih baik aku nggak usah bilang yang sebenarnya.
Seminggu yang lalu.
Handphone mama beberapa kali kena hack.
Nomor mama dipakai-pakai sama orang.
Jadi ya udah mama ganti sama nomor yang baru.
Kenapa kamu gak cerita sama aku?
Kalau handphone kamu sering dihack orang.
Dan kenapa baru bilang sekarang kalau telepon kamu diganti?
Ini persoalan yang.
Nggak serius, Pa.
Ini orang main-main aja.
Dia cuma pakai-pakai nomor mama.
Lama-lama mama keganggu dan.
Soal aku nggak kasih tahu kamu karena kan.
Kita selalu sama-sama, Pa.
Mama selalu bareng sama papa.
Jadi aku pikir.
Aku nggak perlu kasih tahu kalau aku ganti nomor.
Mama bener-bener gak tahu.
Akunnya Roy itu berapa?
Gak ngerti juga gimana cara buka account.
Ini pakai password kan?

Mama bener-bener gak tahu, Al.
Yang dekat sama Roy itu justru Papa dan Andin.
Ini mama juga gak ngerti.
Kenapa kok tiba-tiba mama jadi dikait-kaitkan dengan.
Iya juga sih, Al.
Papa bukannya mau.
Membela mama ya.
Tapi untuk urusan teknologi atau gadget.
Mama ini agak sedikit gaptek.
Mama gak ngerti.
Untuk hal-hal seperti.
Hanya millennials yang paham hal itu.
masih akan terus
Masih ada yang mau.
Sembunyikan.
Tahu kan sekarang.
masih akan terus
menyelidiki kasus ini
masih akan terus
masih akan terus
menyelidiki kasus ini
masih akan terus
menyelidiki kasus ini

saya gak akan pernah berhenti
Sampai jumpa.

Sampai jumpa.